Puluhan orang di Gunung Kidul, Yogyakarta diduga menjadi suspek antraks.
Wilayah Gunung Kidul bahkan ditetapkan sebagai KLB antraks.
Penyebaran antraks di wilayah ini tapi dinilai masih wajar.
Tapi pencegahan bagaimanapun tetap perlu.
Seberapa serius kondisi ini, apa rencana yang disiapkan pemerintah?
Sudah bergabung dengan kami adalah Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan,
Anung Sugihantono dari Yogyakarta.
Pak Anung, selamat malam. Terima kasih atas waktu Anda.
Selamat malam Mbak Putri.
Pak Anung, Anda ditugaskan oleh Dr. Terawan untuk memantau, melihat dari dekat apa yang terjadi.
Jadi bisakah disampaikan kepada kami apa hasil pantauan Anda selama beberapa hari ini?
Ya, terima kasih Mbak Putri dan seluruh pemirsa.
Jadi sejak kemarin saya di.
Ditugaskan oleh Bapak Menteri Kesehatan untuk berdiskusi, melihat.
Dan sekaligus mengupdate kondisi penyakit antrak yang ada di Yogyakarta.
Kemarin saya berjumpa dengan Kepala Dinas Kesehatan.
Dan yang mewakili Dinas Pertanian Gunung Kidul bersama dengan Dinas Kesehatan Provinsi DIY.
Hari ini saya berkunjung ke Gunung Kidul.
Bertemu dengan Ibu Bupati.
Kami mendapatkan laporan hal-hal yang sudah dikerjakan.
Dan update dari situasi yang ada.
Kalau melihat apa yang sudah disampaikan oleh Ibu Bupati.
Bapak Sekda, Ibu Kepala Dinas Kesehatan.
Saya melihat bahwa dalam 2 minggu terakhir,
Pemerintah Provinsi DIY dan.
Pemerintah Kabupaten Gunung Kidul.
Melakukan upaya sungguh-sungguh untuk menghentikan penularan.
Dan sekaligus juga menangani orang yang kemarin diduga mengalami penyakit antrak.
Sampai dengan hari ini kami mendapatkan laporan bahwa.
Dinyatakan menderita antrak pada manusia.
Itu 20 di antaranya sembuh.
Meninggal dunia.
Kemudian dari sampel yang dilakukan pemeriksaan pada manusia.
Sebanyak 54 orang.
Dinyatakan positif.
Termasuk yang 21 saya sampaikan.
Yang ada gejala.
Dan sudah ditangani semuanya, sampai sekarang tidak ada penambahan kasus baru sejak tanggal 27 Desember yang lalu.
Sedangkan laporan tentang kematian ternak terakhir dilaporkan adalah tanggal 6 Januari yang lalu.
Dan sudah dilakukan pengelolaan untuk kematian ternak ini sesuai dengan dugaan antraks.
Meski ternak tersebut tidak atau tidak belum ada bukti bahwa itu matinya karena penyakit antraks.
Karena kita masih menunggu hasil dari laboratorium.
Pemeriksaan laboratorium dari lingkungan juga sudah dilakukan.
Dan beberapa di antaranya positif memang di tempat kejadian penyembelian.
Tapi yang lain negatif untuk spora antrak yang ditemukan.
Demikian Mbak Putri.
Ya, Pak Anung, kalau misalnya Anda katakan tidak ada kejadian baru.
Kemudian hewan hewan yang terjangkit sudah juga ditangani.
Ini artinya mereka yang terjangkit itu mereka yang memang bersentuhan langsung dengan hewan yang mati mendadak ini.
Iya, jadi kejadian pertama kematian hewan itu kan terjadi pada tanggal 18 Desember yang lalu.
Nah, hewan ini dikonsumsi oleh masyarakat.
Jadi population at risk atau orang-orang yang mempunyai risiko secara langsung adalah mereka yang mengelola hewan ini.
Ya, menyembelih, kemudian membagikan, memakan.
Itulah yang kemarin kita perhatikan betul dan 54 di antaranya kita lakukan pemeriksaan.
Yang tadi saya sebutkan 27 di antaranya adalah positif.
Tapi sejak ini sudah tidak ada kasus lagi pada manusia.
Dan kita tetap melakukan pemantauan untuk kesehatan manusia dengan melakukan screening.
Bahkan teman-teman puskesmas juga membuat semacam posko.
Ngrejek Wetan dan Ngrejek Kulon di Punjong itu untuk mempercepat apabila ada masyarakat yang mengalami keluhan mirip dengan gejala-gejala penyakit antrak pada manusia.
Oke, Pak Anung, kalau misalnya kembali saya tanyakan.
Kalau misalnya dikatakan tidak ada kasus baru, apakah artinya ini sudah ditangani, sudah selesai, tidak akan ada lagi yang muncul?
Tapi bagaimanapun di daerah ini kan sudah berulang ya.
Setelah jeda, kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih terhubung dengan Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan, Pak Anung Sugihantono dari Yogyakarta.
Sebelum jeda saya sempat bertanya.
Dikatakan tadi sejauh ini sampai hari ini tidak ada kasus baru yang muncul terkait antraks di wilayah Gunung Kidul.
Apakah artinya semuanya sudah tertangani?
Tidak akan muncul lagi?
Mbak Putri, kalau dikatakan tidak akan muncul lagi, kita tidak berani mengatakan semacam itu.
Karena antrak ini penularannya bisa melalui spora.
Yang spora antrak ini bisa hidup puluhan tahun dalam kondisi yang normal.
Seperti saat ini.
Nah, inilah yang terus harus dilakukan kewaspadaan.
Sebagaimana yang kita ketahui bersama bahwa Gunung Kidul pada bulan Juni tahun 2019 yang lalu.
Itu juga ada kejadian antrak.
Meski kasus antrak kulitnya waktu itu tidak terlalu banyak, tidak sebanyak sekarang.
Kita tidak tahu apakah antrak yang sekarang ada hubungannya dengan antrak yang
Bulan Juni yang lalu.
Yakni sporanya yang tersebar mengenai ternak.
Atau kemudian ternaknya mati karena mengkonsumsi.
Apa namanya, bahan pakan yang disediakan dari lingkungan yang terkontaminasi dengan spora antrak.
Itulah sebabnya kewaspadaan masih perlu dilakukan.
Meski kemudian kita tidak perlu berlebihan cemas, ya, panik dan lain sebagainya.
Sepanjang kita melakukan perilaku hidup bersih dan sehat.
Maka penularannya bisa kita putus untuk manusia.
Tapi untuk hewan juga ada upaya khusus yang perlu dilakukan.
Kalau begitu, apa yang saat ini sedang disiapkan oleh Kementerian Kesehatan?
Bagaimanapun ini sudah muncul, informasinya sudah keluar, warga sudah mengetahui.
Pencegahannya sekarang bagaimana, Pak, biar tidak muncul?
Tadi dalam diskusi dengan Ibu Bupati dan para pimpinan organisasi perangkat daerah di DIY.
Kita akan mensupport beberapa hal.
Yang pertama, karena memang kasus ini adalah kasus yang langka.
Tenaga kesehatan yang ada di Dinas Kesehatan DIY, khususnya di Kulon Progo.
Tidak semuanya tahu antrak itu apa.
Dan kurang memahami klinisnya.
Kasusnya sangat jarang waktu itu.
Oleh karena itu minggu depan kami akan melatih.
Meningkatkan kapasitas tenaga kesehatan yang ada di Gunung Kidul ini secara utuh.
Hampir diskenariokan sekitar 200-an orang akan kita latih.
Baik itu dari vaskes milik pemerintah dan atau vaskes milik swasta.

Kita juga ingin meningkatkan pemahaman masyarakat.
Tentang resiko terhadap penularan ini yang waktunya akan lama.
Itulah perilaku yang berkaitan dengan hidup bersih dan sehat yang tadi saya sampaikan.
Karena kalau kita bicara tentang spora, tadi Bapak Menteri sudah menyinggung kan.
Bahwa kalau ada hewan sakit, kemudian sebaiknya juga tidak dikonsumsi.
Ini juga tadi saya sampaikan kepada Ibu Bupati, karena salah satu di antaranya.
Di Gunung Kidul ini belum mempunyai rumah pemotongan hewan.
Dan ini kan juga perlu untuk keperhatian ke depan yang lebih.
Di samping juga penyediaan pakan ternak dan penggunaan pupuk kandang.
Untuk petani yang juga harus diwaspadai.
Karena sporanya kemudian bisa tersebar ke mana mana.
Seandainya kita tidak melakukan pengelolaan dengan benar.
Pak Anung, saya ingin konfirmasi lagi sekarang soal status KLB-nya. Apakah masih?
Dalam status itu sekarang berarti atau sudah dicabut status itu?
Kalau kita melihat kejadian, jadi KLB yang terjadi dalam pengertian kesehatan.
Yakni peningkatan dua kali kasus pada periode yang sama.
Maka sesungguhnya KLB-nya itu terjadi pada minggu ke-52 tahun 2019.
Nah, tahun 2020 minggu pertama dan kedua karena sudah tidak ada kasus baru.
Sebenarnya KLB-nya tidak ada lagi dalam pengertian jumlah kasus.
Tetapi kewaspadaannya masih harus tetap dilakukan.
Karena kami masih menunggu nih hewan yang mati tanggal 6 kemarin itu positif apa enggak.

Kemudian apakah masih ada pemeriksaan spora yang perlu dilakukan?
Dan positif apa enggak yang harus kita ikutin sampai dengan periode berikutnya.
Jadi kewaspadaan beda dengan kejadian luar biasanya.
Pak Anung Sugiantono, Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan.
Pak Anung, terima kasih banyak atas waktu Anda.